Sampah popok menjadi salah satu penyumbang terbesar sampah rumah tangga di Indonesia.
Selain itu, daur ulang sampah popok juga jauh lebih sulit jika dibandingkan dengan sampah plastik.
Padahal kandungan material dari sampah popok juga tidak kalah bernilai ekonomis dibandingkan dengan sampah plastik.
Menyadari hal ini, Arci Satya Nugroho, warga Kabupaten Bandung Barat bersama dengan rekannya,
Mulai mengolah sampah popok sejak beberapa tahun terakhir.
Dengan menggunakan teknologi hidrotermal, Archie berhasil mengolah sampah popok.
Penelitian untuk mengolah sampah popok ini sudah dimulai sejak tahun 2006.
Yang kemudian berkembang sampai saat ini.
Saya mulai-mulai cari-cari cara bagaimana mengolahnya.
Saya lakukan waktu itu sederhana saja dengan alat kami yang skala lab.
Waktu itu saya olah di belakang rumah.
Setiap hari saya coba kira-kira jadi apa, itu dimulai 2017.
Lama-lama kita mulai saya tahu kira-kira, oh ini cocok.
Akhirnya waktu itu pertama kita buat menjadi bahan bangunan untuk pot biasanya.
Jadi fibernya itu kita olah menjadi pot.
Kemudian plastiknya, karena konsep dari guna olah limbah itu kan kita mengembalikan ke asalnya.
Karena tadi plastik itu asalnya dari minyak bumi.
Maka kami coba kita kembalikan sedekat mungkin untuk menjadi minyak bumi.
Yang mana akhirnya menjadi bahan bakar cair.
Sampah popok yang akan didaur ulang dimasukkan ke dalam mesin hidrotermal.
Di dalam mesin inilah sampah popok dipanaskan dan diaduk selama beberapa jam.
Untuk memisahkan material yang bisa digunakan kembali dari sampah popok.
Sistemnya tuh kayak mirip kayak panci presto sama blender sih sederhananya. Dia.
Popoknya kita masukkan dalam reaktor.
Terus kita panaskan.
Biasanya temperaturnya antara 150 sampai 200.
Hingga tekanannya 12 bar.
Kita aduk, prosesnya 1,5 sampai 2 jam proses pemasakannya.
Setelah diolah dengan mesin hidrotermal,
Hasil dari pengolahan tersebut kemudian dibilas.
Dan dikeringkan selama satu hari untuk menghasilkan fiber dan plastik.
Fiber dan plastik ini kemudian bisa diolah lagi menjadi beberapa produk.
Salah satunya pot tanaman yang diberi nama Poktontera.
Berbeda dengan pot tanaman biasa,
Poktontera terbuat dari campuran semen dan fiber.
Hasil olahan limbah popok.
Selain lebih kuat dibandingkan dengan pot plastik,
Pot ini juga memiliki kelebihan.
Yaitu memiliki reservoir untuk menyimpan air.
Penggunaan fiber juga membuat dinding pot memiliki pori-pori kecil.
Yang memungkinkan dinding air tetap basah karena menyerap air dari reservoir.
Sehingga tanaman tidak perlu disiram setiap hari.
Saya tuh udah sekitar 2 bulan cobain Pokton Terra.
Di rumah tuh kebetulan ibu saya seneng gitu.
Terus yang dirasain sih sangat memudahkan.
Karena dia tuh punya sistem yang self watering gitu.
Sehingga kita nggak usah setiap hari nyiram gitu.
Tapi tinggal didiemin aja mungkin sekitar 2-3 hari kita tambahin air di tengah-tengahnya.
Selain pot bunga, terdapat beberapa produk lain yang bisa dihasilkan dari limbah popok.
Fiber bisa digunakan untuk membuat brik, bahan bangunan, dan berbagai kerajinan tangan.
Sedangkan plastik bisa diolah lagi untuk menjadi minyak bakar.
Saat ini pengolahan sampah popok milik Archie sudah mengolah sampah.
Dari kawasan perumahan di Kabupaten Bandung Barat.
Dan digunakan di beberapa tempat pembuangan akhir sampah di Jawa dan Kalimantan.
Franky Wijaya, Rizky Rahadian, Kabupaten Bandung Barat, Jawa Barat.